Hai, Mall Update kembali menemui Anda bersama saya Rizky Harisnanda.
Dan saya Ratu Nabila, informasi dari kanal Movies akan membuka update kali ini.
Sejumlah aktor ternama seperti Ben Affleck, Kevin Costner hingga Tommy Lee Jones akan beradu akting dalam The Company Man.
Film ini berkisah tentang perubahan kehidupan yang drastis dari seorang karyawan sukses saat ia dirumahkan akibat lesunya perekonomian Amerika Serikat.
Ia harus merelakan kenyamanan yang dimiliki, mulai dari rumah mewah hingga mobil kesayangannya.
Siapa bilang musisi tidak lihai memasak? Di dapur Sal Ivanka, Anda bisa simak serunya Ivanka Slank memasak.
Ivanka Slank tidak sendiri.
Ia mengajak sang putra Saladin Prakasa berkolaborasi membuat sejumlah hidangan lezat.
Keakraban keduanya membuat momen memasak semakin seru dan menghibur. Sedikit garam.
Kira-kira siapa ya yang lebih jago dalam memasak, Ivanka atau justru Sal?
Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati melalui streaming box atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Segera download Mola TV, tersedia paket Rp12.500.
Selain itu juga ada paket premium entertainment Rp65.000.
Anda bisa menonton semua konten sports, movie, kids, hingga living.
Sekian Mola Update kali ini. See you next time.